Kebun Binatang Bandung saat ini memiliki zoo educator atau relawan yang bertugas memberi informasi mengenai hewan dan tumbuhan kepada pengunjung.
Para relawan tersebut sebelumnya telah diberi pelatihan tentang tugas dan fungsi hingga profil Kebun Binatang Bandung.
Elvan Okta adalah zoo educator atau relawan Kebun Binatang Bandung.
Mahasiswa semester akhir ini sedang menjelaskan soal salah satu satwa kepada pengunjung.
Sejak direkrut menjadi zoo educator atau relawan pada akhir Oktober lalu, mahasiswa jurusan peternakan itu telah dibekali berbagai pelatihan.
Inilah pengalaman pertama Elvan menjadi zoo educator.
Karena kan kebetulan kan emang saya pecinta binatang, dan kemudian teman saya mengajak ikut menjadi zoo educator ini, makanya saya tertarik untuk menjadi zoo educator di Kebun Binatang Bandung ini.
Saat ini terdapat 17 relawan, sebagian besar berasal dari mahasiswa dan komunitas pencinta hewan.
Kebun Binatang Bandung sengaja merekrut relawan karena perannya sangat dibutuhkan.
Zoo Educator memberikan informasi mengenai satwa dan tumbuhan yang terancam punah kepada pengunjung, terutama anak-anak sekolah.
Jadi tugas zoo educator itu mengedukasi pengunjung, khususnya di kebun binatang, untuk memahami lebih dalam mengenai satwa.
Dan lingkungan. Sehingga dengan pemahaman tersebut mereka akan lebih menyayangi dan dapat menjaga keanekaragaman hayati di Indonesia.
Kini, ada sekitar 890 ekor satwa dari 130 spesies di kebun binatang seluas 12,5 hektar ini.
Selain berfungsi sebagai konservasi, kebun binatang merupakan sarana edukasi bagi masyarakat.
Membantu, jadi semua pada tahu.
Kayak ini kan binturong ini.
Yang menghasilkan kopi luwak dari kotorannya yang bermakan biji itu.
Rencananya pihak pengelola kebun binatang akan merekrut relawan lebih banyak lagi.
Diharapkan kehadiran Zoo Educator bisa membantu pengunjung mendapatkan informasi.
Peran zoo educator sangat penting untuk dihadirkan di kebun binatang agar tidak hanya sebagai tempat rekreasi semata.
Sehingga pengunjung yang datang khususnya anak-anak bisa mendapatkan pengetahuan.
Tentang flora dan fauna koleksi kebun binatang.
Zai Ul Haq, Bandung.